Sebelum menetapkan PSBB masa transisi,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menetapkan tiga tahap PSBB.
Yakni pada 10 hingga 23 April.
Dan 22 Mei hingga 4 Juni.
Selama penerapan PSBB DKI Jakarta,
Lonjakan jumlah kasus positif tertinggi terjadi pada 16 April.
Dengan 223 orang dinyatakan positif COVID-19.
Sementara itu jumlah pasien sembuh terbanyak pada 12 Mei.
Dengan 426 orang positif COVID-19 di Jakarta dinyatakan sembuh.
Adapun data kematian,
Orang dalam sehari meninggal karena COVID-19 di Jakarta pada 19 April.
Hingga akhir penerapan PSBB tahap ketiga,
Ada 7.600 kasus positif di ibu kota.
Dari total 28.818 kasus positif COVID-19 secara nasional.
Pemprov DKI Jakarta menggunakan data RT.
Atau effective reproduction number sebagai indikator.
Untuk melihat potensi penyebaran COVID-19 berdasarkan aktivitas masyarakat.
Pada awal Juni, Pemprov DKI Jakarta mengklaim.
Potensi penyebaran COVID-19 berdasarkan aktivitas warga ibu kota berada pada angka
Meskipun dalam waktu yang sama jumlah positif COVID-19 di Jakarta masih di atas 60 orang.
Pada akhir masa.
Penerapan PSBB tahap ketiga.
Sejak kita menganjurkan di rumah bekerjanya.
Kemudian sekolah ditutup di Jakarta mulai 16 Maret.
Angka itu menurun drastis.
Dan di April sudah mulai mendekati angka 1.
Tapi masih cukup tinggi sebetulnya.
Lalu bergerak stabil dan alhamdulillah.
Di semenjak 2 minggu terakhir ini.
Praktis angkanya sudah stabil sekitar 1.
Bahkan mulai 1 Juni itu di bawah 1.
Adapun Ikatan Dokter Indonesia mengapresiasi langkah Pemprov DKI.
Karena menetapkan kebijakan masa transisi PSBB berdasarkan aspek epidemiologi.
Namun IDI menilai.
Kebijakan PSBB masa transisi juga harus diiringi pengawasan ketat dan penerapan yang tegas.
Karena angka reproduksi efektif Jakarta pada akhir PSBB.
Tahap ketiga hanya sedikit di bawah batas indikator potensi penyebaran.
Kalau kita melihat memang secara tertulis.
RT-nya itu udah kurang dari 1 sekarang, 0,99.
Tapi 0,99 ini masih sangat tipis lah istilahnya.
Dari nilai yang satunya itu sendiri.
Sehingga tetap ini harus ada evaluasi yang lebih ketat lagi.
Ke depan bukan berarti ini kemudian dilonggarkan selonggar-longgarnya.
Tapi ada yang perlu diperhatikan.
Pemprov DKI Jakarta masih belum memastikan.
Batas waktu akhir penerapan PSBB masa transisi.
Kesadaran kolektif masyarakat.
Untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Serta sosialisasi kebijakan pemerintah kepada masyarakat diperlukan.
Agar penanggulangan wabah COVID-19 dapat tercapai.
Tim Liputan.
CNN Indonesia, Jakarta.